Geng motor di Sukabumi, Jawa Barat.
Menteror dan menganiaya warga dengan menggunakan senjata tajam.
Selain menganiaya, mereka juga merusak dua unit motor milik warga.
Aksi para pelaku sempat terekam CCTV dan akhirnya viral di media sosial.
Inilah rekaman CCTV detik-detik kedatangan geng motor yang membawa senjata tajam.
Dan meneror warga di Kelurahan Sukakarya, Kecamatan Warudoyong, Kota Sukabumi pada Senin malam.
Pelaku yang berjumlah 6 orang ini sempat melakukan perusakan pada dua motor.
Dan menganiaya seorang pelajar berusia 15 tahun.
Warga yang resah dengan aksi geng motor ini pun berjaga di kampung masing-masing.
Tim Jatanras Polres Sukabumi Kota yang melakukan pengejaran.
Akhirnya menangkap mereka.
Mereka mengaku melakukan aksi tersebut karena merasa tertantang oleh geng motor lainnya.
Yang melakukan provokasi.
Satu dari keenam orang pelaku masih berusia 15 tahun dan berstatus pelajar SMP.
Dari tangan mereka, polisi menyita 5 bilah senjata tajam dan 3 buah motor.
Ketua-ketuanya nih, yang kemarin sudah melakukan deklarasi agar kelompok-kelompok ini tidak kembali beraksi, tapi ternyata masih ada aksi kembali. Nah, ini ketua-ketuanya kita akan dalami. Menurut polisi,
Mereka terprovokasi melakukan sweeping untuk mencari geng motor lainnya.
Dan melakukan penganiayaan, namun warga yang menjadi sasarannya.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.